Dan selanjutnya kita pantau kondisi banjir di ibu kota.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi di kawasan Rawajati, Pancoran, Jakarta Selatan.
Selamat pagi Laksmi, jika pagi hari tadi di beberapa ruas jalan di Jakarta ini masih tergenang banjir dengan ketinggian yang cukup tinggi ya.
Lalu seperti apa pantauan Anda terkait kondisi di sana? Ini sepertinya cukup tinggi juga di sana, Laksmi.
Pancoran RW 7 tempat saya berada saat ini, ketinggiannya berkisar antara 1 meter sampai 1,5 meter. Bahkan tadi masyarakat menyebut ketinggian mencapai 2 meter di titik tanah terendah, bisa dibilang seperti itu, Fani dan juga Rizky. Dan untuk mengetahui detailnya seperti apa, di samping saya sudah ada Pak Lurah dari
Kami informasikan, saya Lurah Rawajati, bahwa kejadian genangan ya atau banjir di wilayah RW 07, RT 2, 3, dan 4.
Ini dimulai dari kemarin ya, itu ada siaga 3 di pintu air Depok.
Jadi kini mulai masuk di Rawajati itu.
Sekitar pagi, pukul 5 pagi itu udah mulai masuk, meluap Kali Ciliwung.
Setelah itu ada sekitar antara 50 cm ya, itu sempat surut semalam udah sempat turut.
Tapi semalam pukul 00 ya sampai 01, 02 itu hujan lebat, hujan ekstrim ya di wilayah, khususnya di wilayah ini DKI.
Jadi kita ya ada.
Imbasnya air ini hujan lokal nih, penuh jadi.
Jadi tambah lagi tadi ketinggian antara sekitar ada yang 20 cm sampai 1 meter ya rata-rata.
Kalau yang 1,5 itu yang di pinggir kali banget gitu.
Berapa rumah Pak kira-kira, dan apakah masyarakat sekarang ada yang mengungsi di pengungsian atau masih di rumah mereka? Ya.
Ini di wilayah RW 7 Rawajati ini masyarakat juga udah mempersiapkan ya.
Kita juga ada istilahnya grup, istilahnya informasi dari BPBD, dari BMKG, kita informasikan ke pengurus RW, RT.
Jadi kita ada kegiatan juga woro-woro menginformasikan bahwa ada kemungkinan ada meluapnya Ciliwung ini.
Jadi warga biasanya siap-siap mengamankan barang-barang berharga, surat-surat berharga.
Terus warga juga.
Setiap rumah itu udah lantainya dua.
Dia sudah mempersiapkan itu di lantai 2 untuk pengamanan barang-barang dan warga.
Jadi tadi juga dari semalam di Rawajati juga belum ada yang mengungsi ya.
Ini ada orang yang ada satu dua emang bolak-balik dia mengamankan barang-barang yang diamankan di wilayah yang atas ini gitu.
Kolong flyover juga belum ada yang mengungsi, Pak. Menurut informasi katanya sudah ada, Pak.
Kalau kolong flyover itu juga ini, Pak.
Itu jadi mengungsi itu juga dia ada masjid ya.
Jadi ada masjid, di sini juga tempat pengungsian sih sudah kita siapkan.
Jadi itu pengungsinya di bawah flyover itu juga yang mengamankan barang ya Pak.
Dia juga saling menjaga barang-barang yang dinaikkan di situ gitu.
Kami juga menghimbau kalau mengungsi juga ada di situ ada masjid.
Di sini juga ada nama PT Delta ya untuk tempat pengungsian.
Saya lihat di belakang sana ada perahu karet, ada perahu juga.
Ini yang dilaksanakan kita ada rescue penanganan dari Pemprov itu oleh pemadam kebakaran ya.
Ini pemadam kebakaran juga dari semalam dia sudah standby di sini.
Kita juga sudah mengimbau semalam juga ada warga belum bersedia diungsikan ya, dievakuasi.
Ini juga evakuasi barang ya.
Evakuasi barang untuk pengamanan barang-barang yang dia miliki gitu.
Terkait pandemi ini Pak, apakah ada masyarakat yang sedang diisolasi mandiri?
Ya, ini tadi saya juga menginformasikan ini rescue kita dari Karang Taruna RW 07.
Itu ada Karang Taruna, dia kemarin dapat pelatihan dari pemadam kebakaran.
Ini juga tim pemadam kebakaran, Pak.
Sektor bahwa untuk antisipasi atau evakuasi ya untuk penanganan ini bencana gitu, Pak.
Pak, terakhir ya Pak ya.
Gerbek lumpur yang dilakukan.
Di mana tempatnya, Pak?
Kalau kita di sini nih, ini Pak, kali di DKI ini kan ada, kalau di Rawajati kali Ciliwung.
Kali Ciliwung itu ada penanganannya di bawah B2WSCC ya.
Kita juga ada tata air dalam pengelolaan, ada itu UPT Badan Air ya, pembersihan dan pengelolaannya.
Tapi kalau di Rawajati ini Kali Ciliwung, Pak.
Bukan kalau gerebek lumpur kemarin di PHB ya.
Terus tadi juga saya menambahkan informasi tadi yang tadi rescue dari pemadam, dari Karang Taruna, pelatihan dari ini.
Satu lagi tadi masalah COVID, Pak.
Mbak, tadi juga kalau masalah COVID di kemarin seminggu lalu juga ada.
Tapi kita rujuk ke Wisma Atlet atau hotel yang telah disediakan Pemprov DKI gitu.
Terima kasih informasinya, Pak Rudi.
semoga banjirnya tepat seluruh tiap pak ya
Ya, menurut informasi dari
ketua pak rudi

terima kasih pak rudi
Atau Kepala BMKG menyebut bahwa yang harus diwaspadai oleh masyarakat yang tinggal di pemukiman sekitar atau yang rawan banjir, bisa dibilang seperti itu.
Bahwa yang patut diwaspadai itu sampai tanggal 21 besok akan terjadi hujan lebat.
Setelah tanggal 21, hujan intensitas ringan sampai sedang di kawasan 5 administrasi Kota Jakarta.
Selanjutnya tanggal 23 juga akan terjadi hujan lebat yang akan terjadi pada dini hari seperti itu.
Rizky dan juga Fani, silakan.
Ini memang kalau kita lihat kondisinya, semoga kita doakan cepat surut dan tadi cuaca juga bersahabat.
Semoga prediksi cuaca ekstrim ini tidak terjadi gitu ya.
Dan memang masyarakat juga bisa fokus untuk menjaga protokol kesehatan di tengah masa pandemi.
Baik, Indrayani Laksmi, terima kasih atas laporan Anda.
Sehat selalu, selamat kembali bertugas.